Menjelang putaran kedua Pilkada DKI Jakarta, tim pemenangan dari pasangan calon yang melaju ke putaran selanjutnya.
Mulai berburu dukungan dari partai politik dan pemilih Agus Silvi.
Namun menurut sebagian pengamat politik, faktor partai politik ternyata terbukti tidak begitu berpengaruh.
Ternyata dalam kemenangan calon di Pilkada DKI.
Jelang putaran kedua Pilkada DKI Jakarta, geliat komunikasi politik partai-partai yang belum menentukan dukungannya.
Kedua pasangan calon tersisa terus dilakukan.
Kamis lalu, Wakil Sekjen Partai Kebangkitan Bangsa Daniel Johan melakukan pertemuan tertutup dengan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Kendati sudah bertemu petahana, namun Daniel mengaku saat ini PKB masih dalam proses penjaringan aspirasi ulama-ulama NU, basis kader, dan struktur partai.
Tetap dukungan nunggu setelah ketetapan KPU, kemungkinan besar ya minggu depan Senin kemungkinan besar.
Jadi kita sedang mematangkan.
Masih terbuka terhadap segala kemungkinan.
Ahok pun optimistis PKB akan memberikan dukungan kepadanya pada putaran kedua Pilkada DKI Jakarta.
Bagi Ahok, PKB adalah kawan lama yang selalu mendukungnya sejak maju sebagai bupati di Belitung Timur.
PKB kan semua teman-teman PKB.
Ya dari dulu yang dukung saya gubernur di Babel juga PKB, Gus Dur.
Jadi saya sampaikan gitu loh, kita punya kesamaan visi yang sama.
Sama kok.
Seperti berbalas pantun, calon wakil gubernur nomor urut 3 Sandiaga Uno juga berkunjung ke kantor Dewan Pengurus Wilayah PKB DKI Jakarta di Jalan Pramuka, Jakarta Timur.
Sandi menyatakan kedatangannya kali ini untuk bersilaturahmi.
Sandi meyakini dukungan PKB akan kembali bermuara kepadanya di pilkada putaran kedua nanti karena ia beranggapan bahwa dirinya dan PKB memiliki kesamaan visi dalam konsep ukhuwah lil alamin.
Mari.
Kita lupakan masa lalu, kita menatap ke depan. Pak Hasbi ini sahabat.
Jadi kalau saya sih selalu tahu hatinya selalu ada di kami.
Tapi mungkin situasional yang membawa kita kembali lagi berdua di sini.
Sebelumnya, perwakilan fraksi Partai Amanat Nasional dan Partai Persatuan Pembangunan DPRD DKI Jakarta.
Dalam sebuah acara terlihat memberikan dukungannya.
kepada pasangan kepala perangsa indonesia yang merupakan kepala kepala dpr dki jakarta

Selain karena aspirasi wilayah, mereka mengaku hadir atas instruksi dari ketua DPW masing-masing.
Kendati perebutan dukungan partai tengah dilakukan oleh masing-masing kandidat.
Namun bagi peneliti politik LIPI, Siti Zuhro,
Dukungan besar partai politik dalam kontestasi pilkada DKI Jakarta belum menjadi penentu kemenangan calon.
Menurut saya kita tidak perlu terpaku pada parpol-parpol siapa saja.
Khususnya dari koalisi dengan Demokrat kemarin yang akan pergi gitu atau mengalihkan suaranya ke dua pasangan calon ini.
Karena bagaimanapun juga ternyata gitu ya, tidak ada korelasi yang positif atau jaminan yang konkret.
Antara besarnya dukungan partai kepada calon dengan kemenangan calon itu.
Jadi Pilkada DKI antara lain sudah membuktikan itu tahun 2020.
Pertarungan Pilkada DKI Jakarta memang masih akan berlanjut di putaran kedua.
Menarik disimak bagaimana tarik-menarik serta dukung-mendukung antara dua pasangan yang lolos untuk berebut suara milik pasangan yang tersisih.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Setelah hingar-bingar kedatangan Raja Salman usai, perhatian publik kembali tertoleh kepada kontestasi Pilkada DKI Jakarta yang masuk ke babak kedua.
Pergerakan dan komunikasi politik sudah dilakukan baik yang terbuka atau diam-diam di bawah meja.
Kira-kira bagaimana kita melihat kemungkinan
Dukungan politik di putaran kedua ini.
Untuk membahasnya sudah hadir di studio 2 CNN Indonesia.
Ada Bang Raja Juli Antoni, jurubicara tim pemenangan Ahok Jarot.
Terima kasih Bang Tony sudah datang.
tetap konsisten dengan kota kota tapi ganti terus kan tiap hari kan
Saya mau ganti biru sama kuning dikit lah. Wah.
Biru sama kuning itu tanda apa itu nanti ya? Biru sama hijau maksud saya.
Itu tanda apa nanti kita akan bahas.
Ada juga Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif dari Saiful Mujani Research and Consulting.
Terima kasih Mas Jayadi.
Saya akan update dulu nih sebelum.
Kita nanti apa namanya kulik-kulik lagi mengenai perkembangannya.
Bang Tony, pergerakan-pergerakan komunikasi-komunikasi atau mungkin warung kopi.
Ngobrol warung kopi apa nih yang udah dilakukan setelah pilkada putaran pertama menuju putaran kedua ini?
Pertama tentu kami memahami bahwa masing-masing partai ya.
Yang kemarin berada di Mas Agus dan Pok Silvi memiliki otonomi masing-masing ya.
Dan oleh karena itu memang pendekatannya juga harus masing-masing ke partai tersebut.
Tapi insya Allah kami tidak terlalu banyak mempublikasi pertemuan pertemuan itu ya.
Simple karena kami mau supaya suasana politik di Jakarta lebih tenang.
Tetapi apa namanya, tanpa bermaksud mengklaim dan mendahului kehendak Allah.
Ada beberapa partai yang sesungguhnya sudah.
Jatuh hati lah ya, udah ada deal lah untuk bergabung dengan kami ya.
Tapi nanti biarkan partai partai tersebut lah yang akan meng-announce ke publik.
Beberapa partai itu berarti lebih dari satu partai yang sudah.
Ya, lebih dari satu partai insya Allah ya.
Sekali lagi tujuannya satu ya, bahwa kita ingin Jakarta kita yang sudah dibangun dengan susah payah.
Beberapa tahun oleh Pak Basuki dan Pak Jarod.
dan sepenuhnya oleh pak jokowi
Tentunya bisa lebih baik ya.
Ada sustainability di sana dan bahkan tidak mundur ke belakang gitu loh.
Nah, kesepakatan semacam itu kemudian yaitu membuat beberapa partai ini.
Dalam komunikasi politik itu nampaknya akan ada deal lah ya.
Ini partai-partai yang semula mendukung pasangan Agus Silvi.
Atau mungkin Anda juga menarik ceruk yang sudah ada di Anies Sandi?
Oh enggak, tentu tidak.
Tentu tidak, tentu adalah partai yang bergabung di Mas Agus.
Titik temunya ada di mana, Bang?
Kalau tadi itu kan visi, kesamaan visi itu kan bahasa politik di panggung ya.
Ya, misalkan ada kesamaan pandangan ya bahwa Jakarta kita ini mesti menjadi Jakarta yang inklusif ya.
Jakarta yang terbuka, Jakarta yang toleran ya. Selain harus menjadi Jakarta yang sejahtera tentunya.
Kita melihat ya 3 bulan terakhir ini ada proses instrumentalisasi agama yang berlebihan ya.
Yang dipergunakan dalam proses politik yang nampaknya ya tadi tidak hanya mengancam Jakarta.
Bahkan Indonesia kita.
Jadi dalam obrol-obrolan itu kita sebutkan ini bahkan beyond Ahok dan Jarot gitu.
Tapi ini adalah persoalan proses nation building kita ya, di mana kita melihat tadi.
Teriakan-teriakan yang membuat ada kelompok tertentu lebih mulia dari kelompok yang lain. Ya.
Ada first citizen misalkan gitu ya. Mungkin ada yang.
Ada yang malah dianggap semacam anak tiri di rumah sendiri.
Misalkan hal-hal semacam ini menurut saya menjadi perkat ya.
Terutama misalkan ya, sebut saja nanti mungkin bisa dikonfirmasi ke kawan-kawan PKB ya.
Yang sangat identik dengan Nahdlatul Ulama sebagai sebuah gerakan.
Islam moderat ya, yang selama ini yang menjadi tulang punggung keindonesiaan kita gitu.
Di mana kompatibilitas antara Islam dan demokrasi misalkan ya.
Banyak ditentukan oleh kelompok-kelompok Islam, terutama semacam Nahdlatul Ulama ini.
Nah, hal-hal semacam inilah yang kemudian.
Mempertemukan itu tadi ya.
Ya, dibicarakan di dalam forum-forum terbatas tentunya dan tidak terlalu banyak diekspos ya.
Seperti yang dilakukan oleh pasangan lain. Simple, kita tidak mau mengklaim lah. Jangan pagi-pagi udah.
Pakai bajunya Mas Agus terus dimarahin oleh Mas Agus itu kan saya kira itu nggak.
Masalahnya fenomena fenomena itu sangat terlihat di panggung politik di depan publik, Bang.
Jadi ketika Anda mengatakan bahwa ada beberapa partai yang sudah mendukung.
Ini klaim mana yang benar? Ini kan juga perlu kita.
Ya, boleh karena dari awal saya klarifikasi, saya tidak mau mengklaim ya.
Tapi kan tadi Anda tanya, ya kira-kira sedemikian.
Jadi biarkan nanti apa namanya partai-partai politik itulah yang meng-announce sendiri ya pada saatnya.
Pada hari yang ditentukan, pada hari yang baik ya.
Jadi kita tunggulah nanti.
Jadi PKB nih Bang ya? Ya.
Saya nggak bisa share. Saya berusaha disiplin terhadap diri saya untuk melepaskan itu pada otoritas PKB.
Mas Jayadi, kalau ini kan kita bicara mengenai peta koalisi dan seberapa penting sih koalisi-koalisi partai politik.
Bantuan-bantuan mesin partai politik ini yang ada yang 1300 cc, ada yang 1500 cc, ada yang 2500 cc.
Ada yang boros bensin, ada yang irit, ada yang LGCC.
Nah, seberapa penting sih mesin mesin baru ini perlu di.
Apa digendong lagi oleh Pak Ahok Jarot atau Pak Anies Sandi untuk bisa membuat mereka lebih melaju kencang.
Tapi saya punya disclaimer sedikit, kami juga masih menunggu kedatangan dari tim pemenangan pasangan calon Anies Sandi.
Untuk bergabung dalam dialog kita malam hari ini.
Anda bisa menjawab, Mas.
Iya, memang apa namanya? Tadi kan Anda bilang dukungan partai di tingkat elit itu belum tentu penting dalam arti langsung.
Diterjemahkan menjadi dukungan di tingkat grassroots ya.
Dukungan di tingkat para pemilih partai begitu.
Karena dalam pilkada itu memang attachment dari pemilih dengan figur calon itu memang jauh lebih kuat daripada attachment partai gitu.
Tetapi dalam konteks Pilkada Jakarta untuk putaran kedua, dua-duanya penting.
Koalisi partai di tingkat elit, kemudian tentu saja menerjemahkannya menjadi dukungan di tingkat bawah, di tingkat pemilih, dan kemudian dukungan real.
Itu dua-duanya penting.
Minimal di tingkat simbolik gitu.
Bahwa misalnya pasangan nomor 2 Ahok Jarot itu perlu menampilkan bahwa mereka juga punya wajah Islam di situ ya.
Kalau ada PKB di situ, sudah ada P3 ya, tapi kurang jelas tapi ya gitu.
Belum dapat SK.
Jadi memerlukan.
tambahan yang lebih jelas.
Minimal itu memberikan simbol gitu.
Legitimasi simbol itu penting sekali juga.
Terutama dalam komunikasi politik di tingkatan yang lebih makro.
Tapi ketika itu masuk ke persoalan mau ke mana para pemilih itu bergerak, itu perlu kerja lebih jauh lagi.
Dukungan partai di tingkat elit akan tidak hanya menjadi simbol kalau partainya itu mesinnya benar-benar bergerak.
Nah, kalau kita evaluasi dari pilkada yang ya putaran pertama.
Partai partai pendukung Ahok Jarot dan pendukung Anies Sandi itu memang cenderung lebih disiplin pemilihnya.
Sebaliknya di kalangan Anies Sandi misalnya, Gerindra dan PKS itu sama.
Jadi dalam konteks itu dukungan partai menjadi penting. Nah.
Namanya, kalau sekarang kan mungkin dalam konteks partai pendukung dari Agus Silvi ini mungkin belum bisa kita.
hubungannya mungkin masih bersifat catat
Hubungannya mungkin masih bersifat cair antara partai elit partainya dengan para pendukung di tingkat grassroots gitu, tingkat bawah.
Karena komunikasi di tingkat elitnya mungkin belum selesai, belum nyambung gitu.
Nah, kita belum tahu nanti kalau sudah selesai, sudah firm, masing-masing sudah mengumumkan, itu bagaimana kita akan lihat kemudian.
Tetapi memang kalau kita lihat kecenderungan partai-partai pendukung Agus Silvi di putaran pertama.
Memang tidak sesolid pendukung nomor 2 dan nomor 3.
Apa dukungan pemilih partainya ini.
Kalau kita bicara mengenai putaran pertama, ini pendukung Agus Silvi atau partai-partai pendukung Agus Silvi.
Yang kemudian yang diperebutkan oleh Bang Tori dan kawan-kawan dan juga Pak Anies dan Pak Sandi.
Kalau dari evaluasi Anda, bagaimana kerja mesin politik ini kan yang diperebutkan partai politik nih secara institusi, Mas Jayadi.
Menurut Anda, evaluasi Anda kerja partai politik, mesin partai politik.

Pilkada putaran pertama untuk Agus Silvi sendiri seberapa signifikan?
Saya tidak tahu persis ya bagaimana kerja mesin politiknya.
Tapi kalau kita menggunakan indikator berapa persen pemilih partai partai yang mendukung Agus Silvi itu memilih Agus Silvi.
Maka itu tadi tidak sesolid pasangan di nomor 2 dan nomor 3 dukungannya.
Misalnya begini, P3 misalnya itu kan pendukung Agus Silvi.
Demikian juga dengan PKB dan PAN ya.
Masih apa namanya, sedikit sekali yang ke pasangan nomor 2 misalnya. Apa namanya?
Jadi dari sisi itu kalau itu digunakan sebagai indikator, kita bisa mengatakan mesin partai tampaknya apa,
Dukungan partai tampaknya kurang efektif untuk mengarahkan dukungan dari tingkat pemilih.
Tapi kalau kita lihat Partai Demokrat lebih solid memang.
Solid mendukung Agus Silvi ya.
Mendukung Agus Silvi di situ.
Jadi kalau dari sisi itu sebetulnya yang paling mudah itu untuk mengarahkan dukungan tingkat bawah mestinya Partai Demokrat.
Masalahnya memang tampaknya kubunya Mas Antoni ini mungkin ada tidak begitu mudah untuk berhubungan dengan Partai Demokrat.
Sudah berhubungan belum sih Bang Tony dengan Partai Demokrat?
Sendiri?
Ya, pertama kami apresiasi ya.
Waktu itu malam setelah pencoblosan misalkan Mas Agus langsung nelfon Pak Ahok ya.
Saya kebetulan di jalan bersama Pak Ahok waktu pulang dari rumah Bu Mega ya.
Mengucapkan selamat ya.
kemudian pak ahok juga mengatakan
Ya, beliau menelpon langsung.
Dan kemudian Pak Ahok juga mengucapkan terima kasih dan salam ke Pak SBY dan minta waktu untuk ketemu.
Artinya komunikasi politik itu jalan ya.
Silvi juga dulu stafnya Pak Ahok ya.
Jadi komunikasi itu sebenarnya ada ya.
Cuman tentu bagi Pak Agus ya dan Demokrat tentu ada hitungan-hitungan yang perlu dicermati.
Dan pada hari ini memang belum ada deal ya.
Tapi bahwa komunikasi ya selalu kami coba buka selebar mungkin.
Mungkin ada masalah dengan partai yang sekarang ada dengan Pak Ahok.
Tapi untuk kepentingan yang lebih besar, yaitu memenangkan Pak Ahok dan Pak Jarot ya.
Komunikasi itu tetap kami jalan.
Tantangan-tantangan dalam merajut komunikasi dengan partai-partai politik koalisi Agus Silvi ini sebenarnya apa?
Dari yang Anda temui, Bang Tony.
Tapi dibahasnya lebih asik di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali usaha jalan berikut ini
Kalau bicara tantangan, Bang Tony.
Apa sih tantangan-tantangan yang kemudian paling ditemui?
Apakah persoalan persoalan tadi seperti yang Anda katakan ada sejarah sejarah dari para elit parpol yang saling mendukung ini yang kayaknya agak susah dipertemukan, atau tantangan tantangan lain misalnya?
Ini kecurigaan masyarakat masih kepada partai politik masih tinggi sekali terkait dengan politik transaksional misalnya.
Ya, pertama poin terakhir tentang politik transaksional.
Transaksional kan Pak Ahok dan Pak Jarod sudah memperlihatkan track record mereka.
Bahwa partai-partai yang pada hari ini mendukung pun semuanya tidak ada yang mendapatkan mahar contohnya ya.
Jadi untuk aspek itu saya kira tidak ada keraguan ya bahwa tidak ada transaksi lah di sana.
Tidak ada negosiasi soal itu, soal mahar ya.
Yang terjadi sebenarnya lebih soal masing masing partai seperti saya katakan tadi, kita harus apresiasi, harus respect kepada independensi dan otonomi mereka.
Artinya ada internal diskusi ya, kemudian juga melihat mereka misalkan melihat kecenderungan pemilih mereka mau ke mana.
Sehingga ini kan juga keperluan mereka juga adalah untuk mendapatkan soliditas dukungan tidak hanya pada hari ini.
Tapi juga citra mereka untuk pada pemilu yang akan datang dan sebagainya.
Jadi ini lebih ke soal apa namanya ya, diskusi internal yang harus dikomunikasikan keluar gitu ya.
Dan kemudian ya di situ.
Soal yang saya katakan tadi kan ini spesifik terhadap partai tertentu yang memang mendukung ya.
Saya kira itu semua kita tahu ya.
Tapi di luar itu sebenarnya lebih soal tadi apa namanya bagaimana kemudian internal partai berdiskusi ya.
Memprediksikan apa yang akan terjadi dan untuk kepentingan politik mereka.
Dan kedua ya itu tadi apa namanya, ada kecenderungan kan setiap partai bergabung dengan yang memiliki peluang menang yang lebih besar misalkan.
Itu pragmatis saja gitu ke partai-partai seperti itu.
Ya, saya kira itu bagian dari logika politik ya yang nggak bisa kita, ya tentu yang lebih substansial tadi ya.
Tentang kesamaan tadi gagasan, tantangan Jakarta lain sebagainya.
Kalau Anda lihat dari empat partai yang tersisa, Partai Demokrat, P3, PAN, dan PKB ini.
Mana yang kemudian punya sejarah politik atau kesamaan visi atau mungkin secara perasaan itu lebih dekat dengan Ahok Jarot?
Ya, secara politik kita melihat kawan kawan PKB.
PAN dan P3 ya, pada hari ini mereka merupakan teman seiring di kabinet ya.
Meskipun saya paham Pak Jokowi tidak akan melakukan intervensi apa-apa ya sebagai presiden untuk memaksakan.
Itu buktinya sejak kalau memang dia secara presiden mempergunakan otoritas.
maksudnya anjur disampel gitu maksud anda
Sejak awal kan bisa sebenarnya.
Tapi Pak Jokowi kan seorang Demokrat ya dia biarkan itu.
Tapi kedekatan interaksi politik yang lebih kerap di kabinet.
Misalkan itu juga merupakan satu hal yang menurut saya penting ya.
Karena terutama proyek-proyek Jakarta ini ya, apa ya.
Banyak bersinggungan dengan proyek-proyek nasional gitu ya.
APBD dan APBN ini harus klop.
Jadi dalam konteks itu sih menurut saya harapan ya bahwa kawan-kawan P3 ya, kawan-kawan PAN dan PKB bergabung tentu lebih besar ketimbang dengan Demokrat.
Tapi sekali lagi bukan berarti kemudian pintu tertutup dengan Demokrat, tidak ya.
Asalkan kemudian ada sentuhan yang lebih bersifat personal saya kira di Demokrat ya.
Insya Allah peluang bergabung itu juga rasanya lebih besar ketimbang ke nomor 3 rasanya.
Kenapa lebih besar kemudian ke Ahok nggak ke nomor tiga?
Padahal kan kalau kita lihat dari materi kampanye, debat debat kandidat itu kan jelas sekali.
Pasangan nomor satu dengan partai partainya, dengan tim tim suksesnya.
Yang jadi baku pukulnya adalah.
Pak Ahok dan Pak Jarod gitu. Kami adalah.
Kami adalah incumbent dan mereka adalah penantang ya.
Dan tentu dia mencoba menjustifikasi atau menyampaikan kepada publik bahwa apa yang disampaikan mereka lebih baik ketimbang apa yang. Wow.
Tapi dalam perkembangannya saya percaya kok ya.
Ketika pasangannya ada dua, kawan-kawan Demokrat juga akan berpikir rasional kira-kira ya.
Mana yang lebih baik untuk partai mereka ya.
Dan dalam konteks itu saya melihat ada komunikasi dengan Demokrat.
Melihat cuitan-cuitan kawan-kawan Demokrat.
Nampaknya menurut saya sih kecenderungan apa namanya ke kami lebih besar.
Penjelasan saya sih sederhana.
Sebenarnya pemilih Islam ya, yang sebelah Islam konservatif.
Itu udah jauh-jauh hari hijrah sebenarnya ke nomor 3 ya.
Karena tadi sentimen primordial misalkan.
Jadi ini adalah kelompok-kelompok rasional, kelompok-kelompok nasionalis ya.
Ada Bung Hinca di sana, gitu ya, ada Rana Baja, ya, ada kawan-kawan yang menurut saya dari perspektif ideologis lah ya.
Saya merasa mereka akan lebih dekat kepada Ahok Jarot ketimbang Mas Anies yang di sana misalkan.
Ada kelompok-kelompok yang ya selama ini juga mereka tidak suka gitu loh.
Saya kira begitu kalau bacaan saya.
Setuju nggak secara demografi, apa namanya, elit, demografi elitnya, demografi apa namanya, grassrootsnya?
Apakah memang kemungkinan kemungkinan posibilitas ideologi, latar belakang, cara berpikir itu juga menentukan ke mana?
Ya, ada kemungkinan itu.
Kan Mas Tony kan memang harus optimis.
Bahwa itu lebih dekat ke pasangan yang dia dukung kan gitu.
Saya setuju bahwa memang ada sejumlah faktor yang bisa mempengaruhi.
Bagaimana peta koalisi partai ini.
Kita belum bicara peta di tingkat bawah kan.
Pertama tadi ya.
Bagaimana keakraban komunikasi politik yang sudah ada selama ini.
Itu kan ada bisa macam-macam penyebabnya.
Nah, memang masuk akal kalau untuk mengasumsikan bahwa PAN, PKB, dan P3 itu secara komunikasi politik, secara koalisi politik memang bisa lebih dekat dengan pasangan Ahok Jarot.
Karena mereka adalah mitra koalisi dengan PDIP yang pendukung utama Pak Ahok Jarot itu.
Apa namanya, yang kedua yang bisa mempengaruhi adalah kalau misalnya para elit partai ini melihat kecenderungan para pemilihnya.
Mereka akan lihat bagaimana kecenderungan para pemilihnya.
Itu nggak boleh dinafikan itu kan aspirasi bawah itu kan.
Tidak bisa dinafikan.
Itu bisa dijadikan juga tolak ukur gitu kan.
Nah, tapi yang itu kan baru kondisi dasar.
Yang paling penting itu adalah bagaimana lobby dan komunikasi politik pada saat sekarang ini.
Walaupun potensinya bagus, tapi tidak dilobi dengan baik, tidak dikomunikasikan dengan baik.
Itu bisa hilang tuh yang pertama.
Saya kira pertarungannya sekarang untuk memperebutkan suara partai-partai ini dalam arti tingkatan elit adalah bagaimana nih yang tiga melobi, nomor tiga melobi pasangan partai pendukung Agus Silvi, demikian juga dengan nomor dua.
Pasangan Ahok Jarot dan Anies Sandi, siapa yang punya daya?
Ini kan sekarang bukan hanya melobi komunikasi baik-baik.
Nginjek jempol juga merupakan cara komunikasi kan.
Atau cubit kan juga bisa cara komunikasi untuk memberikan dukungan.
Nah, potensi potensi apa yang dimiliki oleh Ahok Jarot dan Anies Sandi untuk bisa mempengaruhi baik secara persuasi ataupun tadi kata Mas Jayadi, cubit atau injek jempol.
Itu kita akan bahas di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami.
Kalau Anda melihat mungkin bisa di zoom out, duduk kita agak lebih merapat karena di sini sudah ada Bang Hasbiallah Ilyas, Ketua DPW PKB DKI Jakarta yang sudah bergabung bersama kita.
Terima kasih Bang sudah datang melawan kemacetan Jakarta.
Tadi kita sudah bahas bagaimana komunikasi politik nih antara dua pasangan calon Anies Sandi dan Ahok Jarot.
Kami juga masih menunggu kedatangan tim pemenangan dari pasangan Anies Sandi yang masih terjebak macet nampaknya di jalan.
Tadi kita sudah melihat bagaimana komunikasi politik yang sudah dijalankan.
Mas Jayadi tadi mengatakan ada dua nih caranya.
Ada yang persuasi halus-halus, disayang-sayang.
Ada juga yang bisa injek jempol atau dicubit dikit.
PKB ini bagian yang dicubit atau yang dielus-elus sih, Bang Hasbiallah?
PKB kita punya prinsip.
Kita punya.
Ada aturan di partai kami.
Dan yang terpenting kita tidak perlu dicubit dan tidak perlu dielus-elus.
Yang terpenting bagi kita, calon mana di dua pasangan ini yang bisa memperbaiki Jakarta.
Yang visi misinya sama dengan Partai Kebangkitan Bangsa.
Salah satu contoh kemarin kita bertemu dengan Bang Sandi, kebetulan datang ke DPW PKB.
Dan kita tanya secara detail visi misi beliau.
Dan juga saya komunikasi dengan Wagub Pak Jarod sebelum beliau ke Semarang.
Juga saya sudah telepon-teleponan. Saya.
Mungkin dalam beliau pulang hari Senin kita akan ketemu dengan secara intensif.
Kita akan bicara dengan Pak Wagub dan Pak Ahok.
Bagaimana visi misi beliau dalam artian Jakarta ini tidak bisa.
Kalau hanya dibangun dengan.
Sendiri, harus mesti bareng-bareng.
Mesti juga apalagi kondisi Jakarta ini di putaran pertama itu kan sangat.
Sangat panas lah.
Yang memang kalau di PKB itu soal isu agama sudah selesai.
Karena PKB ini jelas muridnya Gus Dur, pluralisme yang kita jaga ini semua.
Soal agama sudah selesai lah di PKB.
Sudah tidak ada, yang penting.
Jadi maksud Anda secara kultural dan aspirasi masyarakat di
Oh, lebih dekat ke Ahok Jarot gitu maksudnya.
Kita PKB itu bukan melihat, lebih melihat dari arus bawah maunya ke mana.
Di waktu kita memutuskan di putaran pertama.
Memang dari awal Pak Muhaimin, Ketum PKB itu.
Di putaran pertama salah satu contoh.
Selalu bertanya ke DPW.
Kita serahkan semua di DPW.
Oh, jadi mekanismenya seperti itu?
Dpw yang lebih berperan.
Lebih berperan.
Ini kadang-kadang sahabat-sahabat dari partai lain itu agak salah menilai PKB.
Padahal ketua umum kami ini memberikan wewenang yang keseluruhan.
Karena memang pelaturannya memang harus DPP yang memberikan rekomendasi.
Tapi prosesnya itu dari DPW semua.
Dan pada waktu putaran pertama juga kita diserahkan ke DPW dan kita.
Kita mesti koalisi dengan Demokrat pada waktu itu. Tidak.
Belum melihat figur siapa.
Tapi waktu memutuskan mendukung Agus Silvi itu DPW yang memutuskan.
Kemudian DPP hanya teken tanda tangan. Ikut, ya.
Begitu juga di putaran kedua ini.
Karena yang mengetahui DKI Jakarta ya DPW.
Kalau DPP itu kan lebih mengetahui secara global dan urusan Indonesia lah.
Bukan urusan Jakarta.
Tapi ini kalau kita lihat publik melihatnya PKB ini masih belum jelas juga.
Dua-duanya mengklaim mendapatkan PKB.
Bang Tony tadi mengatakan secara kultural agak susah lah membayangkan orang-orang PKB yang pluralis ini bisa bergabung ke nomor 3.
Tapi nomor tiga juga mengklaim bahwa PKB grassrootnya juga mendukung pasangan nomor urut mereka gitu.
Termasuk pertemuan Anda kemarin dengan Bang Sandi.
Tapi DPP nya juga bertemu dengan pasangan Ahok Jarot ini.
Dari spektrum apa yang kemudian Anda bisa jelaskan Bang Hasbiallah, kemudian PKB ini sebenarnya melihat yang mana sih?
Kalau kita lihat DPP-nya juga bergerak.
DPW-nya juga bergerak.
Ini yang mana yang harus kita percaya nih?
Tapi lebih asik dijawabnya di segmen berikutnya.
Karena kita sudah kedatangan tim pemenangan pasangan Anies Sandi yang sudah datang bersama kami pada malam hari ini.
Kita akan saksikan pernyataan dan juga diskusi yang lebih menarik di segmen berikutnya.
Tadi kita sudah kedatangan Ketua DPW PKB DKI Jakarta.
Sekarang kita juga kedatangan pasukan, bukan pasukan.
Tim pemenangan Anies dan Sandi, ada Bang Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra.
Terima kasih Bang Andre telah datang di CNN Indonesia.
Meskipun terjebak macet tadi.
Bang Hasbiallah, ini lagi-lagi di clearkan dong ke publik.
Ini tadi Anda katakan bahwa DPW yang kemudian secara strategis menentukan arah koalisi sebenarnya.
Tapi kemarin DPP-nya juga sudah ketemu Mas Hasto.
Kemudian kemarin juga Bang Daniel Johan berkunjung ke balai kota.
Bahkan Bang Daniel berkunjung ke balai kota gitu.
Ini yang sebenarnya yang mana sih bang gitu?
Yang namanya silaturahmi partai koalisi pemerintah di tingkat pusat.
Biasa Pak Hasto datang ke DPP PKB.
Tapi kita harus pisahkan bahwa koalisi di pusat itu tidak mesti harus koalisi di daerah.
Di Banten kita tidak bersama PDI.
Di beberapa wilayah kita tidak bersama PDI.
Bahkan kemarin di putaran pertama kita juga tidak.
Tidak bisalah kita sangkut pautkan ya pusat-pusat, ya daerah-daerah.
Tergantung kebijakan masing-masing di daerah.
Untuk Pak Daniel datang ke Pak Ahok itu.
Silaturahmi Pak Daniel saja.
Tapi tidak mewakili dari DPP PKB.
Pertimbangannya PKB nanti akan menentukan ke mana dia akan mengalihkan dukungannya itu.
Karena aspirasi saja atau karena tekanan politik atau karena elus elusan politik?
Apa yang kemudian jadi basis keputusannya paling penting?
PKB tidak bisa ditekan.
Karena kita partai mandiri.
Kita tidak punya, nggak ada alasan untuk menekan PKB hari ini.
Nah, PKB itu lebih melihat nanti kita lihat di beberapa wilayah misalnya.
Misalnya Mas Sandi, beliau sudah keliling.
Bang Sandi itu hampir di beberapa DPC.
Belum lama beliau turun di Jakarta Timur kalau nggak salah.
Terus di Jakarta Utara.
Pak Jarod juga keliling juga.
Mana dari DPC itu PAC itu yang mau, itu yang.
Itu yang PKB berikan dukungan ke situ.
Jadi PKB mengikuti.
Secara kultural kira kira Anda melihatnya ini secara kultural, aspirasi masyarakat, arah demografi pemilih PKB, pendukung PKB ini bisa dibaca nggak?
PKB ini agak sulit dibaca.
Saya sebagai ketua DPW-nya agak bingung.
Sebab kalau kita bicara agama di PKB itu sudah selesai.
Kita tidak pernah bicara agama yang diajarkan oleh Gus Dur.
Tidak pernah kita ngomong bicara menilai seseorang, menilai calon itu.
Berdasarkan agama tidak.
Kita melihat kinerjanya bagaimana, baik atau tidaknya.
Nah, untuk kita lihat mungkin dalam waktu hari Senin ini kita akan rapat di DPW PKB.
Dan semua DPC kita undang.
PAC kita undang, insya Allah dalam waktu dekat kita akan.
Secara kultural aspirasi masyarakat Anda lebih yakin, pasti Anda lebih yakin ke tempat Anda ya.
Seberapa yakin Anda ya?
Yakin bahwa PKB ini bisa mengalihkan dukungan kepada.
Pertama, kami ngucapin terima kasih Pak Hasbi.
Bang Sandi sudah diterima sama DPW PKB DKI kemarin.
Terima kasih atas sambutan yang luar biasa.
Yang jelas DPD Gerindra DKI di bawah kepemimpinan Bang Taufik sudah melakukan komunikasi dengan seluruh partai yang ada.
Hampir seluruh partai yang ada itu yang kita rasakan bahwa insya Allah DPW PKB, DPW PAN.
DPD Demokrat DKI, lalu P3 itu membuka dan responnya sangat bagus terhadap pasangan Anies Sandi.
Komunikasi antar pimpinan wilayah seperti beliau sampaikan itu sangat bagus, sangat cair.
Dan insya Allah arahnya jelas, apalagi DPW adalah yang punya wilayah. Ya.
Lalu DPW ada DPC di bawahnya.
Tentu mereka lah yang tahu arah pemilihnya yang mana.
Nah, yang kami tangkap adalah akar rumput partai-partai tadi insya Allah akan ke Anies Sandi.
Meskipun kita tahu bahwa beliau-beliau ini bergabung di partai pemerintah, tapi ini pilkada DKI, bukan pilpres gitu lah.
Kita pisahkan satu-satu dan saya meyakini gitu.
Pemilu insya Allah tinggal 2 tahun lagi. Saya rasa partai-partai akan melihat aspirasi rakyat, bukan tekanan soal posisi menteri.
Sudah curiga ada tekanan berarti di atas nih.
Ya, kita tahu sama tahu lah.
Ini politik sangat dinamis, tapi kami meyakini seperti PKB insya Allah akan melihat aspirasi akar rumput, aspirasi pemilih PKB.
Anda melihat bahwa aspirasi pemilih PKB akan ke lebih dekat, lebih cocok secara kultural, secara demografi kepada.
Insya Allah ini bukan hanya sekedar kultural, tapi bagaimana Anies dan Sandi punya program yang konkret untuk rakyat DKI.
Dan juga masyarakat DKI ini juga lelah dengan pemerintah yang begitu.

Nah, makanya kita lihat pilkada putaran pertama mengisyaratkan jelas bahwa rakyat DKI, warga DKI menginginkan pemimpin baru, gubernur baru.
Dan kami meyakini sekali dengan komunikasi yang baik dengan Pak Hasbi, Pak Nahrawi, dan pimpinan partai yang lain, insya Allah akan bergabung dengan Anies dan Sandi.
Jadi klaim yang sudah diklaim oleh Muhammad Taufik itu tidak klaim semata, tidak klaim bohong gitu.
Jadi gini, Mas harus tahu bahwa komunikasi sebenarnya komunikasi partai-partai politik yang ada di DKI ini sangat bagus.
Beliau sangat tahu bahwa sangat cair, sangat baik hubungan komunikasi-komunikasi ini.
Sebenarnya kan kita sudah punya koalisi kekeluargaan dulu ya Pak.
Yang hampir terjadi koalisi. Insya Allah putaran kedua koalisi kekeluargaan ini akan berjalan minus PDIP tentu.
Wah, Bang Tony, ini gimana Bang? Akar rumput katanya ke
Ya, seperti saya katakan tadi ketika beliau berdua tidak datang, kami menghargai otonomi dan independensi masing-masing partai, terutama kawan-kawan PKB ya.
Mereka punya dinamika internal, punya mekanisme internal yang tidak bisa diintervensi oleh siapa pun termasuk kami.
Yang kami lakukan adalah sebatas berkomunikasi ya, berkomunikasi dengan baik, menyampaikan gagasan-gagasan, keserupaan, kemiripan gagasan yang mungkin kita bisa kerjakan bersama untuk memperbaiki Jakarta ya.
Jakarta kita yang sudah baik, apakah akan dibiarkan kepada orang-orang, kepada kepemimpinan yang tidak mempunyai kemampuan dan track record yang baik misalkan.
Jadi obrolan-obrolan semacam itu yang kami sampaikan. Tadi ada poin saya katakan ya seperti yang dikatakan Bang Hasbullah juga, ini partainya Gus Dur ya.
Maksudnya inspirasinya dari Gus Dur, dan kita tahu ya, Gus Dur adalah seorang tokoh yang berhasil ya mengintroduksi secara baik kompatibilitas Islam dan demokrasi misalkan ya.
Di mana misalkan konsep mendasar dari demokrasi melihat warga negara sebagai warga negara, ya, bukan dilihat dari aspek primordialitasnya misalkan ya.
Dan karena itulah gitu ya kita tahu bagaimana juga PKB yang di belakangnya banyak para kiai yang juga sangat pro.
Dengan kebinekaan ya. Itu sangat-sangat menjadi titik poin ya, di mana kami merasa pasangan nomor 2 akan bisa bertemu dengan pasangan pertama gitu.
Tapi sekali lagi ini tergantung kepada rekan-rekan PKB dan partai-partai yang lain ya.
Secara kultural di tingkat para kiainya atau mungkin di grassrootnya, kalau kita baca demografi pemilih PKB atau pengurus PKB sendiri, Anda lihat lebih dekat ke
Ya, seperti saya katakan tadi.
Sebelum beliau datang juga, isu instrumentalisasi agama ya pada putaran pertama itu sangat terasa ya.
Fitnah terhadap Pak Ahok dikatakan menistakan agama ya, yang sekarang terbukti misalkan di pengadilan saksi-saksinya tidak kredibel gitu loh.
Nah, kemudian sebelum saya teruskan dulu.
Jadi tidak kredibel.
Ini ada sebuah capaian yang luar biasa.
Ketika memang itu fitnah-fitnah itu ternyata tidak.
Tidak ada manfaatnya itu untuk mendegradasi Pak Ahok.
Jadi sekali lagi itu tadi ya, ada aspek kultural yang bertemu dan aspek kepentingan politik lah.
Di mana kita ya memilih seseorang yang punya kredibilitas.
Bukan seorang menteri yang gagal misalkan gitu.
Jadi ya dalam aspek itu saya kira kita akan ketemu lah.

jadi soal menteri yang gagal
Soal menteri yang gagal.
Saya juga tidak, kita semua tahu Pak Anies sukses berhasil memimpin Kementerian Pendidikan.
Pak Jokowi tidak pernah menyampaikan Mas Anies gagal ya.
Soal nggak ada, itu data yang salah.
Itu sudah pernah kita bahas.
Kita sudah kita bahas di sini.
Kita bicara merebutkan suara Bang Hasim.
Soal PKB, kita tentu beliau sampaikan bahwa tadi PKB ini adalah terus terang kan partai yang basis pendukungnya NU ya Pak.
Tadi beliau menyampaikan bahwa saksi-saksi di pengadilan Pak Ahok itu tidak kredibel.
Kita tahu ada saksi ketua MUI, ketua MUI, ulama kita yang karismatik itu Rois Amnya PBNU.
Ya, respon beliau sampaikan.
Itu saksi ahli, ini saksi fakta. Ya.
Saksi tidak kredibel. Saya
Saya hanya mengutip saksi-saksinya tidak kredibel.
Jadi kita sampaikan saja bahwa Jakarta bukan hanya bicara pembangunan fisik semata.
Tapi juga pembangunan mental, pembangunan memastikan bahwa masyarakat DKI bisa merasakan indahnya pembangunan itu.
Jadi bukan hanya pembangunan yang berpihak kepada pengembang.
Nah, inilah Mas Anies dan Bang Sandi hadir.
Ditangkap tuh orang Gerindra gitu loh, soal pengembang itu ya.
Kalau reklamasi yang kena itu siapa?
Bicara dulu mengenai konten apa namanya pembangunan mau pengembang atau tidak.
Fitnah aja gitu loh.
Akan bicara mengenai.
Ini bukan fitnah.
Pak Ahok itu sudah jelas tersangka.
Jadi ini bukan fitnah.
Kalau fitnah, Anda silahkan tuntut Kapolri.
Proses hukum silakan jalan.
Proses hukum tidak berjalan, pengembang.
Tapi yang jelas kami meyakini.
Karena ini soal arus bawah.
Dan buktinya ya, contoh konkret.
Ada berapa TPS terjadi pemilihan ulang, ya.
Dan insya Allah Bang Hasbi, Pak Hasbi, tokoh kita.
PKB insya Allah akan melihat bahwa memang Fakta-fakta itu. Fakta-fakta itu tadi ya.
Jadi tidak takut intimidasi lah.
Ini salah satu pola komunikasi yang pasti terbangun selama beberapa waktu ke depan ya.
Ini partai-partai di Agus Silvi pasti akan jadi rebutan. Ini kan udah jadi rebutan.
Mereka berdua saling serang.
Tapi yang Tergantung siapa yang bisa nawarin ngopi lebih enak di depan. Ya itulah, tapi.
Tapi itu baik baik saja saya kira.
Jadi kalau kita lihat.
Memang komunikasinya akan terjadi pada minimal 3 level ya.
Ada di level DPP, kemudian.
Saya kira mereka akan melakukan berbarengan itu.
Karena tidak punya waktu untuk satu-satu gitu kan.
Berbarengan di tingkat DPP akan dilakukan.
Di tingkat DPW gitu.
Kalau Bang Andre di DPP ya.
Di tingkat DPW akan dilakukan.
Dan jangan lupa juga di tingkat para pemilih.
Para pendukung partai itu kan.
Banyak simpul-simpul yang akan.
Mungkin pada akhirnya.
Tidak ada yang bulat barangkali.
Kalau kita masuk ke tingkat.
Tapi kalau kita bicara mengenai.
Untuk tingkat elit PKB bergabung dalam koalisi pendukung pemerintah.
Apakah koalisi di pusat ini juga bisa masuk ke koalisi di daerah?
Yang kedua secara basis pemilih tadi.
Bang Tony mengatakan bahwa secara kultural.
Kayaknya lebih dekat dengan kami.
Bang Andri juga mengatakan ya secara aspirasi lebih dekat dengan kami juga.
Itu bisa jadi salah satu alasan ya.
Yang dipakai dari partai-partai pendukung Agus Silvi.
Untuk bergabung, menjadikan alasan untuk bergabung dengan siapa.
Alasan berikutnya itu alasan kecenderungan pemilih.
Nah, itu tinggal bagaimana masing-masing mengkomunikasikan.
Jangan lupa pilkada DKI sekarang menjadi pilkada nasional.
Putaran kedua itu.
Betul betul. Kalau kemarin kan ada dua pilkada di putaran pertama.
Pilkada 100 daerah.
Pilkada nasional DKI kan.
Kalau sekarang benar-benar pilkada nasional nih.
Karena memang ada beberapa daerah yang masih ada pemilu.
Tapi secara umum kita bisa menganggap tinggal satu nih pilkada.
Jadi pilkada rasa pilpresnya akan benar benar terasa di sini.
Nah, karena itu saya kira.
Pasti peran DPP juga penting.
Dalam merumuskan bagaimana pola pola koalisinya.
Seberapa mungkin koalisi yang terbangun di pemerintahan pusat itu
Bisa kemudian terimplementasi atau mungkin termanifestasi dalam.
Ini kan rasa nasional sekali di pilkada nasional.
DKI. Ini kan bisa saja ada tekanan-tekanan itu.
Saya kira dinamika lokalnya pasti berpengaruh.
Itu sudah terlihat di putaran pertama kan.
Kalau memang hanya faktor itu yang berpengaruh.
Pasti faktor pendukung Agus Silvi ke Pak Ahok kan.
Tapi itu kan ternyata tidak gitu.
Jadi pasti ada dinamika lokalnya.
Cuman saya menduga apa pun yang bagaimanapun hasilnya nanti.
Misalnya PKB mendukung pasangan nomor 2 misalnya ya.
Karena kalau kita lihat misalnya di PKB pun dari arus bawahnya.
Ada yang sudah ke Anies Sandi misalnya.
Ada juga yang sudah mulai ada juga yang ke Ahok Jarot misalnya. Selatan kalau tidak salah ya Bang waktu itu ya Bang ya. Jadi.
Ahok Jarot siapa itu? Ada yang deklarasi ya?
Belum, belum deklarasi.
Tapi mulai belum ada kan?
Anies Sandi sudah ada bang ya?
Sudah ada pendekatan-pendekatan.
P3 sudah. Ya. Jadi apa akan.
Jadi.
Partai partai ini pasti tidak berharap bulat.
Cuma kita belum tahu, saya kira kita belum akan tahu sampai pengumuman resmi putaran kedua.
Kalau putaran kedua itu sudah resmi dengan KPU.
Nah, mereka punya, kalau sekarang kan punya alasan.
Ntarlah kita tunggu hubungan resmi segala macam.
Oke, untuk sebagai penutup ini waktu kita sayang tidak banyak.
Anda agak telat tadi, tapi nggak apa-apa.
Ini kita masih punya waktu sedikit lagi.
Bang Hasbiala, ini dari PKB sendiri ini kapan kira-kira akan
Sholat istiqoroh kemudian menentukan pilihannya nih.
Kapan kita bisa mendapatkan kepastian dari PKB untuk mendukung siapa?
Dan benar nggak tadi klaim antara Bang Tony dan Bang Andre yang secara aspirasi?
Kultural ternyata sama sama diklaim punya kedekatan dengan kedua kandidat ini.
Atau memang PKB pecah di bawah?
Enggak, kalau untuk pecah itu tidak.
PKB biasanya itu sebelum misalnya pada waktu di putaran pertama.
Banyak ada beberapa kawan-kawan yang memainkan ke Sandi.
Tapi di waktu PKB menyatakan untuk mendukung Agus Silvi.
Maka selesai itu.
Di antara empat partai kemarin, boleh dicek itu.
Alhamdulillah yang paling solid untuk mendukung Mas Agus pada waktu itu.
Di antaranya PKB.
Begitu juga di putaran kedua.
Yang lainnya enggak, Bang, ya?
Dibanding yang lain, insya Allah Demokrat PKB lebih solid pada waktu itu ya.
Karena Demokrat wajar karena Agus sebagai Orang dalam lah. orang dalam ya.
Nah, untuk putaran kedua ini seperti itu juga.
Nah, yang terpenting bagi kami, Jakarta ini lebih baik.
Jakarta ini lebih bagus, Jakarta ini adem, Jakarta ini sejuk.
Udahlah, kita nggak usah bicara soal macam-macam.
Yang penting masyarakat ini udah susah, Pak.
Masyarakat ini sudah butuh ketenangan.
Ekonomi susah, sembako naik, ini semua kan.
Itu yang dibutuhkan masyarakat Jakarta yang saya.
Alhamdulillah kita turun langsung ke tingkat grassroots.
Memang ada yang mengatakan misalnya tadi sore saya turun.
Itu dia mengatakan pas Pak Ahok masuk.
Alhamdulillah nih, kali sudah bersih lagi.
Kemarin PLT enggak.
Tapi pas di satu wilayah juga ada yang misalnya Bang Sandi turun.
Bang.
Mereka mengeluh ke Bang Sandi karena kebanyakan dari PKB ini melihat.
Dari putaran kedua ini lebih melihat ke sosok Mas Sandinya gitu.
Ini yang arus bawahnya seperti itu.
Kalau kata Bang Andre nggak apa-apa, yang penting sama aja.
Jadi kapan kepastiannya, minggu depan kurang lebih?
Insya Allah rapat DPC dan PAC DPC se-DKI Jakarta hari Senin.
Tidak lama dari itu.
Hari Senin kita akan lihat bagaimana PKB ini akan berlabuh.
Bang Andre, terakhir dari Anda.
Terakhir sebenarnya jelas ya, kalau Mas Budi lihat sinyal-sinyal beliau clear lah.
4G apa 3G nih masih sinyalnya nih, Bang?
Sinyalnya sangat jernih tadi, mengisyaratkan mudah-mudahan insya Allah.
Bahwa Jakarta butuh pemimpin baru, insya Allah lah Anies dan Sandi jadi gubernur nantinya.
Singkat, jelas, padat, tepat gitu ya.
Kalau tadi sinyalnya 4G atau
Belum bisa dijawab oleh Bang Andre. Anda melihat PKB 4G atau 3G?
Ya, seperti yang kita lihat tadi ya, seperti poin yang disampaikan.
Bahwa ini adalah partai ulama, ya, partai yang mempunyai kekuatan Islam moderat ya.
Yang dicirikan dengan inklusivitas pemikiran ya.
Tidak suka dengan grup-grup yang dikatakan kata Buya Syafi'i Ma'arif.
Sebagai preman berjubah misalkan yang suka melakukan sweeping dan sebagainya ya.
Jadi insya Allah kedekatan itu ya.
Mengakibatkan insya Allah Pak Ahok akan memimpin Jakarta lagi 5 tahun ke depan dengan dukungan PKB.
Nah, itu dia tadi sama-sama semangat, tapi nggak apa-apa, kita namanya juga membahas ya kan.
Kita akan lihat bagaimana dinamika politik ke depannya.
Kita akan lihat juga nanti 19 April siapa yang akan unggul di Pilkada DKI Jakarta yang rasa nasional.
Tadi kata Mas Jayadi. Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini.